National Corruption Watch atau NCW menyinggung perihal rentetan kasus korupsi.
Yang menjerat sejumlah menteri di era Presiden Joko Widodo.
NCW maksud kami meminta menteri yang diduga terlibat dalam kasus korupsi.
Untuk segera mengundurkan diri.
NCW menilai korupsi terjadi bukan hanya lantaran memiliki kekuasaan. Ada hal menarik yang
Tapi juga karena ada kesempatan terkait penugasan anggaran.
Yang dimiliki oleh para pembantu presiden. Dengan upaya-upaya.
Ketua Umum DPP NCW, Hanifa Sutrisna, pada Senin sore.
Mendesak Presiden lebih serius menangani kasus korupsi.
Yang melibatkan para menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Menurutnya hal itu penting dilakukan.
Guna menjaga kecintaan masyarakat terhadap Presiden Jokowi.
Agar tak berkurang akibat kelakuan para menterinya.
Hingga saat ini sudah 9 menteri yang terlibat kasus korupsi.
Kami mohon Pak, serius Pak, tangani ini.
Dugaan-dugaan korupsi yang sampai saat ini tidak diteruskan.
Pak Kapolri, Jaksa Agung.
Dan komisioner KPK lainnya.
Di luar dari Pak Firly Bahuri.
Untuk menindaklanjuti pengaduan masyarakat yang sudah masuk.